Ada macam-macam kelompok makanan. Ada sayuran, buah.
Ada yang bisa sebutkan contoh vegetables?
Kok aku tiba-tiba kangen mama sih?
Makasih ya, Boim.
Sekarang langsung anterin saya ke kampus ya, ke Pelita Nusa ya.
Kali ini gua nggak boleh gagal. Gua harus berhasil.
Kenapa tiba-tiba gue kepikiran Andin ya?
Dia udah jalan belum ya?
Ini lagi di jalan mau ke kampus.
Tadi abis anterin Rena ke sekolah.
Terus dia happy banget loh, Mas.
Cuman perasaan gue aja ternyata.
Baik baik aja kok.
Ya, saya dengar kok, saya dengar.
Kamu nanti kalau udah sampai kampus.
Jangan lupa kabarin saya ya.
Terus kalau udah selesai ngajar langsung pulang.
Kayak sebentar lagi kita harus mikirin nama anak kita deh.
Nanti pulang saya dari Bandung, kita cari nama ya.
Aku tunggu ya, makasih.
Kondisi jalanan udah mulai sepi.
Kenapa, Pak Boim? Bu Andin.
Sepertinya kita dihadang, Bu.
Nin, kenapa Nin?
Mas, ini mobil aku diadang loh, Mas.
Sama banyak motor, Mas.
Mereka siapa? Maunya apa?
Aku nggak tahu, Mas, soalnya mukanya juga ketutupan sama helm.
Nin, Andin, Andin, kamu.
Tenang dulu ya, kamu tenang, gak usah panik.
Kamu share lokasi kamu ke saya sekarang, saya pulang.
Aku share sekarang ya, Mas. Kamu tolongin aku ya.
Aku pamit dulu ya.
Saya pamit ke Jakarta dulu ya.
Astagfirullahaladzim. Apa terjadi sesuatu?
Ya Allah jaga.
Hei, Mas, ada apa sih? Minggir, saya mau jalan.
Woi, denger nggak? Saya mau lewat.
Boim, Boim, kira-kira mereka mau apa ya? Ibu tenang ya, Bu. Saya akan hadapi mereka. Ibu di dalam mobil.
Saja. Dan begitu saya keluar, pintu mobil dikunci. Tapi kamu hati-hati ya. Siap.
Jadi gini nggak nih?
Ini Andin nih kayaknya lagi dijegat di jalan gak?
Sama peneror itu nggak?
Kok bisa sih?
Lu di mana sekarang?
Oke, gue share loc tempatnya dia ya.
Terus lu kalau bisa lu duluan ke sana.
Ini juga gue lagi on the way ke sana.
Cuman gue dari Bandung.
Ya, ketemu di sana ya.
Oke. Gue jalan sekarang ya.
Ini loh, Al kan lagi di Bandung.
Tiba-tiba Andin telepon kasih tau kalau mobil.
Dicegat sama orang-orang.
Jadi sekarang aku harus bantuin Andin.
jangan sampai kayak dulu
Ya Allah.
Gak usah banyak omong lo.
Sikat. Eh, tahan dulu.
Ntar dulu, ntar dulu, ntar.
Tahan, tahan, tahan.
Makan sate sambil berdiri.
Anak capung di atas awan.
Jangan kata lu sendiri, sekampung gua lawan.
Buka! Buka! Mau apa?
Enggak, aku nggak boleh buka pintunya. Buka nggak?
Ya Allah, mereka mau apa ini? Ya Allah, lindungi aku ya Allah.
Jangan sampai terjadi sesuatu sama aku sama anakku ya Allah.
Tolong aku ya Allah.
Lu buka nggak nih kaca? Kalau nggak gue pecahin.
Oke class, today.

Ada macam-macam kelompok makanan.
Ada sayuran, buah.
Ada yang bisa sebutkan contoh vegetables?
Kok aku tiba-tiba kangen mama sih?
Rena ngelamun ya?
Kok tadi dipanggil gak dengar?
Sorry, Miss, tadi aku keinget Mama.
Oh, oke. Rena bisa sebutkan contoh vegetables?
Cauliflower itu kembang kol.
Yang lain bisa sebutkan contoh yang lainnya?
Ada apa ya, Bos?
Pagi-pagi saya disuruh sini.
Kau tahu Al datang ke sini kemarin.
Bilang apa dia?
Dia bilang dia tahu Dennis Tiano udah meninggal.
Aldebaran tahu dari mana?
Tahu dari mana Al?
Dennis Tiano udah meninggal.
Kau yang bilang ya?
Gak mungkin lah bos saya bilang sama dia.
Ya terus taunya dari mana? Ya.
Ya bisa aja kan bos, Aldebaran bohong sama bos.
Dia hanya memancing-mancing bos, seolah-olah dia tahu soal Dennis.
Padahal dia cuma ngetes reaksi bos aja.
Karena dia udah curiga sama bos.
Masuk di akal sih.
Saya harus lebih hati-hati sama Aldebaran.
Mungkin dia sengaja ngasih pertanyaan-pertanyaan jebakan ke saya.
Ya, sana, lo pergi.
Saya permisi ya, Bos.
Adiknya.
Ada orang.
Din! Din!
Gua kecolongan.
Andin udah gak ada.
Ada. Im, Im, hey, Im, Im.
dia mau ke sana
Benar.
Eh, bang.
Mas.
dia mau ke sana
benar disini titiknya
Lepas.
Lepasin saya. Lepasin. Siapa?
aninda gak ada
Buka.

Aku